Dengan luas 980 meter persegi yang dikelola warga Ukraina ini, goresan kaligrafi seniman asal Rusia Pokras Lampas dibuat. Lampas merupakan seniman Rusia yang telah menorehkan karya kaligrafi di berbagai kota dunia dari Roma hingga Moskwa. Menurut sang pelukis, kaligrafi yang ditulis dalam 6 bahasa yakni Rusia, Ukraina, Inggris, Jepang, Tiongkok, dan Indonesia ini memiliki
Memiliki arti dunia bersatu. Menurutnya, kaligrafi yang dibuatnya syarat makna untuk perdamaian dunia.
Khususnya di negaranya yang kini tengah berperang dengan Ukraina.
Sementara dipilihnya Bali, lantaran Pulau Dewata memiliki beragam orang dari berbagai dunia.
Namun tetap damai dan harmonis antara warga lokal dan pendatang satu sama lain.
saya mencoba untuk belajar dari orang orang bagaimana mereka menulis kata kata
Write letters, how they communicate, and how I can unite different styles by one calligraphy.
Style. So when I came to Bali, I've seen so good harmony between people and nature.
And people between people, because it's a lot of different tourists from all over the world. So.
I decided to make an artwork which will symbol this unity between people.
Sementara itu, pengelola villa asal Ukraina.
Berharap pesan kaligrafi ini diterima masyarakat dunia sebagai pentingnya perdamaian.
Seni kaligrafi di atas atap villa menurutnya dapat menarik perhatian wisatawan.
Untuk datang dan berkunjung ke Bali pasca Bali yang vakum kunjungan turis 2 tahun terakhir.
Bali, it's beautiful not because nature, ocean surfing, mountains.
Not because that. It's
Because number one, people. People in Bali is very grateful, very beautiful.
Honest, and we like.
A construction company.
We want to create unique projects.
That make Bali even more popular.
To bring more tourist investors in Bali.
And create something unbelievable nice.
Kaligrafi bernuansa hitam putih karya Pokras Lampas juga mendapat perhatian warga negara asing.
Yang tinggal di kawasan Canggu, Badung, Bali.
Ya, untuk baca ini mungkin susah ya.
Tapi ini kalau ini art ya mungkin ini oke.
Karena kalau ini kata biasa aja, mungkin orang tidak tertarik, pikir ini bukan, mungkin ini vandal aja ya.
Tapi kalau ini dengan art jiwa ya, jadi ini khusus dan saya pikir ini jadi art.
Karena mungkin baca susu, tapi ketika baca jadi sangat senang ya.
Dirinya berencana mengadakan proyek seni di Ubud, Bali, bertujuan menggalang dana yang didedikasikan bagi para pengungsi dampak perang Rusia dan Ukraina.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.